Tebal, empuk, dan beragam taburan di atasnya.
Inilah pancake Jepang yang dikenal sebagai souffle pancake.
Bentuknya berbeda dengan pancake yang biasa disajikan di restoran Eropa.
Nah, makanan yang satu ini populer di negeri Sakura 3 tahun terakhir.
Resepnya mirip pancake pada umumnya.
Hanya saja putih telur yang digunakan lebih banyak sehingga bertekstur lembut.
Proses mematangkan adonan pancake Jepang membutuhkan waktu lebih lama.
Sampai 30 menit dengan suhu yang stabil.
Pancake Jepang bisa dinikmati dengan tambahan taburan manis seperti karamel.
Ataupun yang gurih seperti sosis dan salad sayur.
Nah, ini udah ada dua.
Ini yang gurih dan ini yang manis.
Yang gurih dulu saya mau makan sebagai main course atau menu utama.
Saya pikir adonan atau pancake ini bakal manis.
Ternyata enggak, ada rasa gurihnya.
Tak perlu jauh-jauh ke Jepang untuk menikmati kudapan ini.
Di Indonesia sudah banyak yang menjual pancake Jepang.
Masyarakat Indonesia tuh senang dengan dessert.
Dan sesuatu yang manis.
Makanya kita tidak ragu membawa fluffy pancake ini ke Indonesia.
Kita juga melihat semakin ke sini.
Awareness orang-orang akan hidup sehat itu semakin tinggi gitu.
Jadi kita juga menawarkan pancake gandum.
Makanan asal Jepang adalah makanan kedua yang paling diminati masyarakat lokal.
Setelah makanan Tiongkok.
Nah, Anda yang belum pernah mencoba
Cake dengan gaya berbeda.
Bisa mencicipi pancake asal negeri Sakura ini.
Dea Kartika, Edwin Arman, Jakarta.